Penghapusan jalur 3 in 1 yang diuji coba beberapa waktu lalu ternyata dianggap belum efektif dan untuk mengatasi kemacetan ibu kota.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya bersama dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta menyarankan agar Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tetap memberlakukan jalur 3 in 1 sampai ditemukannya kebijakan baru yang efektif.
Meski uji coba penghapusan jalur 3 in 1 tahap kedua telah selesai dilaksanakan pada Rabu 13 April kemarin.
Tingkat kemacetan di beberapa ruas jalan protokoler di Jakarta justru mengalami peningkatan sekitar 20%.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama juga menyatakan tidak bisa melangkahi wewenang dari kepolisian. Makanya 3 in 1 kita bisa berdebat, kita mesti panggil berapa tenaga ahli, pertimbangkan juga. Sekarang misalnya contoh, jalur arteri baik yang kosong nggak? Kosong juga loh membuktikan. Mereka juga mengakui kosong.
gubernur dki jakarta basuki cahyapurnama juga menyatakan tidak bisa melangkahi pewenang dari kepolisian
gubernur dki jakarta basuki cahyapurnama juga menyatakan tidak bisa melangkahi pewenang dari kepolisian